Aksi unjuk rasa menolak IMF World Bank di Bali kembali memanas.
Kali ini puluhan massa aksi dari Aliansi Mahasiswa Papua dibubarkan oleh anggota perguruan silat.
Kericuhan terjadi antara peserta aksi yang menolak IMF World Bank.
Dengan sejumlah orang dari salah satu perguruan silat di Denpasar.
Kericuan bermula saat massa aksi dihadang ketika akan menuju ke kantor Konsulat Jenderal Amerika.
Ketegangan juga terjadi ketika anggota perguruan silat ini merampas poster tuntutan yang dibawa oleh peserta aksi.
Tidak hanya itu, kelompok massa ini juga tidak mengizinkan massa aksi membacakan pernyataan sikap.
Walaupun telah diizinkan oleh petugas kepolisian.